Sekali lagi Mila mengecewakan. Mila benar-benar nggak pernah bisa mewujudkan impian.
Mama. Mila nggak akan nikah sama Kak Fadil. Dan sekarang Mila juga nggak akan pernah.
Bisa menemui Papa untuk selamanya. Mengatakan pada Papa untuk berhenti mencari aku. Papa sudah terlalu lama hilang dalam hidup aku. Aku sudah tidak menghargai.
Harapkan Papa lagi. Sekarang ini, aku sudah punya kehidupan sendiri. Papa juga punya kehidupan sendiri. Jadi tolong, jangan cari aku. Aku nggak butuh Papa. Aku tidak akan menjadi bahagia kalau bertemu dengan Papa.
Dan papa juga tidak akan menjadi bahagia bila bertemu dengan aku. Temukan kebahagiaan.
Seperti ini? Kenapa kamu menolak Papa? Kenapa, Nak? Kenapa, Regina Putri? Jangan-jangan yang mengantarkan
Surat ini dia sendiri. Dan sekarang pasti belum jauh dari sini. Di mana kamu, Nak?
Saya sudah melakukan apa yang Ibu minta.
Terima kasih, Kamila.
Ini apa, Bu?
Kamu lihat saja.
Tapi saya tidak membutuhkan ini.
Lebih baik Ibu simpan.
Tapi ibu sudah janji sama kamu.
Anggap saja ini sebagai balas budi kepada kamu.
Karena kamu sudah melakukan suatu pengorbanan besar.
Bagi diri kamu sendiri.
Boh.
Saya melakukan semua ini.
Bukan demi restoran ini kok, Bu.
Saya melakukan semua ini.
Karena dulu saya pernah bilang sama ibu.
Saya tidak membutuhkan papa.
Saya juga tidak membutuhkan keluarga Papa.
Terima kasih atas kepedulian Ibu sama saya.
Tapi pekerjaan Kamila yang sekarang.
Seribu kali lebih baik.
Daripada mengelola restoran.
Yang sebenarnya bukan hak milik Kamila.
Karena Kamila nggak mau.
Kalau Kamila hidup.
Dari kemewahan yang diberikan keluarga papa.
Kamu membenci saya?
Balas dendam.
Mila juga ingin sekali bisa balas dendam sama ibu.
Sekali lagi saya melukai kamu.
Seandainya saja Kamila.
Seandainya saja kamu bukan anak Farah.
Mama jangan diam aja dong.
Mama mau makan apa? Papa buatin deh.
Yang penting mama harus makan.
Ma, apa mau Fadil kupasin buah,
Mama mau buah apa?
Buah jeruk atau buah apel, Ma?
Makan.
Apa pakai coklat?
Taufan. Ayo.
Dong, Pak Fadil, cepetan.
Setuju untuk apa, Ma?
Mama setuju membongkar makamnya Taufan.
Mama serius, Ma?
Ini surat dari anak kamu.
Haris harap itu bukan dia, Bu.
Itu bukan dia, Bu.
Semuanya sudah jelas kan?
Anak itu tidak membutuhkan kamu.
Jadi sekarang saatnya kamu melangkah.
Lupakan saja dia.
Bu, dia tetap anak Haris.
Haris butuh dia, Bu.
Tapi di surat ini kan sudah jelas tertulis.
Kalau dia tidak membutuhkan kamu.
Dia pasti butuh Haris, Bu.
Haris ini ayahnya.
Dan dia itu sebatang kara.
Tapi kenyataannya apa?
Dia tidak mau ketemu ayahnya.
Yang sudah 20 tahun menelantarkannya.
Kenapa kamu masih menyangkalnya?
Dan kamu sampai kapan mau mengharapkannya?
Mau seperti mengharapkan Farah.
Sampai kapan, Haris?
Haris, kamu harus memikirkan masa depan kamu.
Masih ada ibu, ada Alena.
Dan jangan lupa juga ada Laras.
Kami adalah masa depan kamu.
Dan nanti kalau kamu menikah dengan Laras,
Pasti kamu juga akan punya anak.
Kamu pasti juga bisa melupakan Farah dan anak haramnya itu.
Meskipun ibu menilai dia itu anak haram.
Haris akan tetap menemuinya.
Dan surat itu tidak akan menghentikan.
Haris untuk mencari dia, Bu.
Tapi dia tidak membutuhkan kamu.
Ibu, butuh atau tidak, itu hak dia.
Tapi Haris berhak untuk mencari anak kandung Haris, Bu.
Haris tetap belum bisa menikah dengan Laras.
Sebelum ketemu dengan anak kandung Haris, Bu.
Dan sampai ke ujung dunia pun.
Haris akan tetap mencarinya.
Jadi kamu tetap akan mencari anak kamu?
dan tidak mau menikahnya
Menikah dengan Laras, begitu, Haris?
Kamu benar-benar keterlaluan.
Tidak punya perasaan dan sama sekali tidak memikirkan ibu.
Nih, cari anak kamu itu.
Aku
Sekali lagi Mila mengecewakan.
Benar-benar nggak.
Pernah bisa.
Mila nggak akan nikah sama Kak Fadil.
Dan sekarang Mila juga nggak akan pernah bisa menemui Papa untuk selamanya.
Mila, kenapa sih kamu melakukan sesuatu yang berlawanan sama isi hati kamu?
Kata Haris, kamu tadi ngirim surat buat dia.
Benar itu, Mila.
Bularas, saya.
Apa sih maksud kamu kirim surat?
Kenapa kamu nggak katakan langsung saja sama Haris, Mila?
Mila cuma mau Papa hidup bahagia, Bu.
Justru dengan surat itu akan membuat papa kamu makin tersiksa, Mila.
Dan papa kamu gak akan pernah bisa bahagia sebelum bertemu sama kamu.
Ada hal yang perlu kamu tahu.
Saya nggak akan sanggup menikah sama papa kamu sebelum masalah kalian selesai.
Apa pun yang terjadi, saya akan selalu membela kamu.
Saya nggak akan ngebiarin kamu sendirian.
Untung si Aminah itu udah.
Lu salah sedikit aja.
Aminah sudah gak bisa punya anak lagi.
Posisi ranjang kita yang salah.
Posisi kita udah bener, Beb.
Ya namanya juga.
Pisang gua lu tebang ya?
Ini pisang uli beli di pasar.
Siapa lagi yang butuh biaya?
Gak ada, Mang.
Lu perlu duit buat apa?
Mak, Mina tadi lihat pisang uli di pasar.
Kita semua sayang sama emak.
Gue pengen nangis dengernya.
Kita semua sayang sama emak.
Eh, lu berhenti deh bilang sayang sama gue.
Gue udah apal jebakan Batman lu.
Untung si Aminah itu udah.
Lu salah sedikit aja.
Aminah sudah nggak bisa punya anak.
Lagi, Beb, lagi.